Bu Messi harus bertanggung jawab.
Membelikan batu nisan satu persatu.
Satu batu nisan, satu jenazah.
Satu jenazah, satu jenazah.
Ya udah tuh Bu Messi beli aja tuh lah.
Daripada nanti pocongnya juga gentayangan ngegangguin warga.
Siapa yang betah dijungjurigan terus.
Apaan sih, Li? Tadi ada loncat-loncat.
Pocong atau enggak kelinci.
Tapi nggak mungkin kelinci sih.
Kalian telah memasukkan kami di liang yang sama.
Kejam. Kalian kejam. Gara-gara kamu sih ngajak aku ngumpet di sini. Coba kalau enggak, aku bisa lari.
Sama Mami sama Mochi. Secara ini tempat yang paling aman.
Cok, Sar, kayaknya pocongnya nggak ada lagi deh.
Aduh, Ali, untung aja kita selamat.
Jantung aku udah copot nih.
Udah mau copot.
Nah, itu yang benar. Kalau copot.
Serem banget ya, Rafa takut nih.
Aku baru lihat pocong. Ternyata.
Buku aku, biarin aja.
Yang penting
Tadi aku ninggalin mami kamu, Zara.
Mami kamu soalnya dikepung sama.
Gue juga dingin banget lagi.
Dikira kita pocong kali pakai kain putih.
Iya, padahal kedinginan kita.
Kita tuh udah meriang dari tadi juga.
Iya, Pak Rete.
Saya kadang suka heran.
Mereka rata-rata penakut.
Percaya sama namanya.
Pocong, hantu, jin.
Tetek bengek itu.
Sebagai manusia sejatinya kita itu.
Makhluk yang paling sempurna diciptakan oleh Gusti Allah.
Jadi ya jangan sampai takut lah.
Iya tuh, Pak Rete udah harus mulai lebih berani sekarang.
Kan udah banyak pengalaman, bener tuh?
Kalau memang Bu Ranti atau warga melihat saya ini seorang penakut.
Biar ada Berarti Pak RT itu sebenarnya berani kan?
Mau segede apa, mau pocong di depan muka saya juga sama saya.
Hebat Pak Rete sekarang.
Nyalinya udah gede.
rafa kamu kenapa sih kok lari lari
Di sana ada pocong.
Pak Rete, ada pocong, Pak Rete.
Saya masih banyak tugas, Bu Ranti.
Pak Rete gimana sih?
Ingat gak Pak Rete kalau mau ada pocong segede apa pun juga di.
Pu, pu, pu, pu.
Yalah beneran Kiki.
ayo cepetan pak rete
Cepetan, Pak Rete. Ah, ayo.
Gak usah, gak akan ada yang maling.
orang gak punya apa apa juga di bawah
Makanya jadi orang jangan pada pelit.
Itu pocong pada ngambek, marah, protes.
Gara-gara dikuburin satu liang ditumpukin semuanya.
Bu Messi harus bertanggung jawab.
Membelikan batu nisan satu persatu.
Satu batu nisan, satu jenazah.
satu batu nisan satu jenazah

satu batu nisan satu jenazah
Ya udah tuh Bu Messi beli aja tuh lah.
Daripada nanti pocongnya juga gentayangan ngegangguin warga.
Siapa yang betah dijungjurigan terus.
Daek, urang mah embung.
Lah, kan aku udah minta maaf.

Ali.
Ini semua tuh gara-gara kamu.
Gara-gara kamu narik aku.
Jadi jatuh dan ketinggalan.
Jangan salahin aku.
Salahin tuh pocongnya.
Untungnya aku tarik.
Kalau enggak, pasti kamu celaka.
Yang penting kamu harus bisa balikin novel aku.
Bella, dari dulu emang gak berubah. Ah, kakak.
Bikin Rafa pusing aja deh.
Udah penuh, mau nyari di mana lagi nih?
Bang Juki, kenapa nggak diterusin?
Eh, gimana sih?
Jangan-jangan masih ada lagi kuburannya.
Tahu masa nggak ada space dikit aja.
Aduh, Pak RT.
Bu, bener ini nggak ada, mau nyari ke mana lagi ya?
Kita harus gimana, Pak RT?
Loh, emang kenapa?
Masalahnya di sini banyak kuburan baru, Pak RT.
Jadi semuanya udah penuh.
Terus kita harus gimana, Pak RT?
Terus gimana dong kalau misalnya ada warga baru yang meninggal?
Nah, itu dia, Pak RT.
Sebenarnya ada lahan buat TPU.
Persis di sebelah TPU ini.
Tapi itu punya keluarganya Bang Juki.
Pak, mendingan dibeli aja tanahnya Bang Juki.
Kan lumayan bisa buat perluasan TPU. Bener tuh?
Iya, kenapa nggak dibeli aja coba?
Kira-kira tanah ini dilepas buat perluasan TPU nggak?
Karena belum tahu dari keluarga mau dijual atau enggak, Pak.
Ya, nanti coba saya koordinasi sama keluarga.
Ya, mudah-mudahan saya ngomong nanti bisa dijual tanahnya.
Kalau begitu terima kasih Bang Juki.
Nanti kalau sudah ada keputusannya, hubungi saya ya.
Eh, naon ya?
Kenapa tiba-tiba ada angin sih?
Nanaon.
Kenapa tau-tau merinding ya?
Hah, ini mah karena saya kecapean aja.
Jahitan mesti loba. Coba Bu Endang.
Ah, pengen diganti.
Ih, si Bu Endang.
Baju kayak orang mau karnaval.
Saya teh jadi merinding wae.
Gak ada apa-apa ah.
Gara-gara orang-orang nih.
Untuk menghilangkan penasaran.
Kudu dicek sorangan.
Euweuh nanaon.
Gara-gara di kampung lagi heboh.
Isu soal pocong di tanahnya Bu Messi yang baru.
Jadi we saya kebawa-bawa halusinasi.
Padahal kan saya orangnya berani.
Hah, warga terlalu gampang.
Diiming-imingi soal isu-isu hantu dan pocong-pocongan.
Wis lah, ngerjain lagi PR.
Setan.